Non, tadi teh Surti lihat ada Den Boy ke sini, mamanya juga, terus sama temen-temennya Non juga.
Tapi sekarang mereka teh udah pada pulang, Non.
Kenapa anak juga jadi kayak begitu?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Sakit, Tante. Lepasin, Tante. Nggak akan dilepas, nggak akan dilepas.
Buset ya, buset.
Malah pada ngetawain, hajar ya.
Ya Tuhan, Tante, mangapnya gede banget.
Bibir saja yang
Diem ya, diem. Mulut you juga gede tau.
Sekarang jawab pertanyaan I.
Anak I diapain? Nangis nggak katam-katam begitu.
Ya Allah, makan gak mau, apa gak mau.
Emang saya salah apa sih, Tante?
Saya udah nurutin semua kemauan tante.
Tante minta saya buat ngejauhin anak tante, saya udah ngejauhin tante.
Malah saya udah putusin anak tante.
Emang tante juga seneng banget itu putus.
Niatnya malah mau syukuran 7 hari 7 malam, Tong.
Tapi anak tante jadi begitu bagaimana?
Nangis gak kelar-kelar.
Kesian, teriak-teriak sepanjang malam.
Lu mesti bujukin dah tuh.
Jangan supaya kayak begitu.
Ntar kalau sakit bagaimana? Susah.
Kalau memang nantinya Meli sakit itu bukan salah saya, Tante.
Tapi salah tante sendiri.
Udah begitu.
Situ yang pacaran, situ yang putus nyalahin I.
Mau digabras apa bagaimana?
Dengerin dulu omongan setan.
Emang kenyataan semua kayak gitu, Tan.
Bagaimana kenyataannya begini?
Kalau tante gak ngusir-ngusir saya, semua kejadiannya gak bakal kayak gini, Tan.
ya elah tante
Saya ikhlas kalau emang harus putus sama Meli, Ta.
Malah saya sekarang nyesel banget, Tan.
Demi cinta saya yang besar buat anak.
Tante, saya sampai rela harus ngebohongin orang tua saya yang lahirin saya, Tante.
Sekarang saya udah gak mau jadi anak durhaka lagi, Tat.
Saya udah tobat.
Lah, tong, jangan tobat dulu, kek.
Masa tobat cepet banget.
Udah ada begini ya, Tong ya.
Daripada dia sakit begitu kan kita sama-sama susah ntar.
Kasian kamu, Bebep.
Aku juga sebenarnya masih cinta banget sama kamu.
Tapi mungkin ini yang terbaik buat kita.
Ini semua gara-gara lu sendiri.
Kelakuan lo kayak begitu akibatnya kayak begini.
Ini pembelajaran buat lo.
Boy belum datang?
Ada perlu apaan sama Boy?
Yan, kepo banget lu jadi orang.
Sekarang kita mesti gimana ya, Boy?
Gimana caranya biar kita tuh bisa ngubungin Reva?
Diteleponin gak diangkat.
Ya, kita harus ngelakuin sesuatu.
Seenggaknya kita tahu deh Reva gimana kondisinya.
Gue juga bingung sih.
Soalnya gue udah janjian sama Mondi sih, mau ketemu sama dia.
Ada apaan sih?
Ya penting sih kayak.
Ya bisnis lah sama dia.
Ih, Boy, lo tega banget sih.
Malah mikirin bisnis.
Lo gak khawatir apa kalau Reva marah sama lo?
Mikirnya bisnis doang.
Tapi gue bingung deh.
Maksudnya lo sama Mondi emang sebenernya pengen ngapain sih?
Ya sebenarnya gini ceritanya.
Gue tuh mau bantuin nyokap gue.
Nah, lu bayangin aja.
Soalnya dia kepikiran terus.
Dan dia juga gak mau ngerasa berutang budi sama Adriana.
Oh, gitu ya.
Boy kan gue gak tau tadi alasannya gitu.
Ya tapi kalau emang alasannya itu ya penting sih.
Oh, yaudah gini aja deh, gini.
Lo tetep ketemuan sama Mondi?
Kalau urusan Reva biar kita aja deh ngurus. Ya.
Ya jadi ntar abis ini kita usahain kita ketemu deh sama Reva.
Abis ini kita masuk lagi deh ke rumah Reva.
Aduh, gue jadi gak enak nih ngerepotin lo berdua.
Tapi lo berdua harus ingat.
Jangan ngelakuin hal yang gak baik.
Dan jangan sampai ngerugiin lo berdua.
Ih, iya tenang, tenang.
Kalau sama kita mah insya Allah nggak ada onar.
Kalau ada Meli tuh baru.
Yaudah, lu pergi gih.
Udah, kalau gitu gue pergi ya.
Nanti kabarin gue ya.
Gimana nih? Macan itu harus secepatnya mengembalikan uang sama si Adriana.
Kalau enggak nih, males banget kan berantem terus sama si papa.
Belum lagi dimanyunin tuh sama papa seharian.
Jadi males pulang inget mukanya papa kalau manyun.
Ini mau ditelepon nih.
Ya, tunggu ya.
Eh, Jeng Isma.
Ke mana aja kok baru nelpon sih?
Gue baru bisa bebas sekarang.
Sekarang udah berliar dia.
Serem amat ya?
Terus, terus, terus.
Lo ke sini dong.
Sama siapa aja?
Teman-teman waktu kuliah.
Tau kan siapa aja?
Ini lagi pada di mana nih?
Gue di cafe yang biasa kita ngumpul.
Gue langsung ke sana deh.
Iya, berangkat kita cuy.
Ada hiburan sedikit.
Daripada mikirin uangnya Adriana.
Mikirin papanya lagi manyun.
Tadi teh Surti lihat ada Den Boy ke sini.
Terus sama temen temennya non juga.
Tapi sekarang mereka teh udah pada pulang, Non.
Ih, kok aneh sih non teh?
Tumben banget gak dibuka.
Apa kecapean gitu belajar?
Tapi kalau tidur kayak tidurnya sampai ngebok begitu.
Hah, yaudah deh.
Surti juga kasihan kalau dibangunin mah.
Katanya mau ngasih makan.
Lah itu ngapain makanannya dibawa lagi?
Ih, Surti teh udah ke atas tadi teh.
Ya, si nonnya teh digetok-getokin pintunya juga nggak ngejawab.